Stop, stop, stop, stop, Bang. Kenapa, Mbak? Kok belok? Rawa Bebek Gang 9 kan? Iya. Ya ini.
Rawa Gang 9. Tapi rumah teman saya bukan belok ke sini, Bang, ke sana.
Pok, kenapa ini nggak dikasih keju? Mbak Yanti kenapa nggak diliatin dulu sih tadi?
Dikirain udah tinggal panggang, Pok. Makanya kalau kerja itu dilihat dulu.
Kenapa adonannya? Potati lupa ngasih keju di atasnya, Mak.
Gimana sih, Tat? Kalau kerja yang bener dong. Iya, Mak.
Bang. Mau ditunggu, Mbak? Nggak usah.
Dah. Halo? Aku udah di depan rumah kamu nih. Apa? Oh gitu. Oh ya udah deh. Bang, helmnya, Bang. Kenapa, Mbak?
Temen saya lagi nggak ada, dia lagi nganterin mamanya ke salon. Mau diantar ke salon?
Enggak, balik ke depan aja, saya mau pulang.
Adonannya masih banyak nih, cepetan bikin kuenya.
Mak belum bikin bihun goreng. Emangnya ada yang pesen bihun goreng, Mak?
Terus ngapain emak bikin bihun goreng? Buat buka puasa.
Pantesan. Lo nggak narik?
Belum ada lagi penumpang datang, Jak.
Iya, emang sepi banget.
Makanya saya ngadem di sini.
Mau narik lah.
Ini kan jatah saya.
Lah katanya tadi lu mau ngadem.
Sekarang mau narik.
Gerah ya, Mak?
Lu kagak kegerahan?
Ambil kipas angin Gih di kamar mak. Iya.
Kipas anginnya rusak ya, Mak?
Kelamaan kagak dipakai malah rusak.
Bukan laki lo yang benerin, Tati.
Tapi biar dibawa ke tukang servis.
Bang, hari ini emak jualan buat buka.
Dia lagi bikin kue kering.
Kue kering, kue lebaran.
Kan Lebaran masih jauh, Bang.
Ya lebarannya emang masih jauh.
Kan yang mesen kue dari sekarang.
Bang, kalau gue ikutan jualan kue, laku kali ya?
Kalau jualan koran aja dulu yang bener.
Baru mikirin yang lain.
Emang nggak boleh?
Mana yang kipas anginnya?
Udah, kagak usah dilihat-lihat.
Bawa aja ke tukang servis.
Ojak cuma ngecek doang, Mak.
Kagak usah dicek-cek.
Yang kemarin-kemarin juga lo cek.
Bukannya malah tambah bener, malah tambah rusak.
Bawa sono ke tukang servis, biar bener. Iya, Mak. Assalamualaikum.
Belum rapi ya? Tahu dah. Lu ngapain siang-siang dagang? Saya belum dagang, Be. Cuma udah.
Kalau puasa-puasa saya curhat terus, saya kagak dapet pahala dong.
Terserah lu dah.
Beh, saya kagak disuruh masuk nih.
Terserah, kalau lu masuk, masuk aja.
Kalau lu mau berdiri situ juga kagak apa-apa.
Masih siang juga, Bang.
Puasa kerjanya molor mulu.
Udah dari subuh kan tidur lagi, Bang.
Ya ngapain curhat?
Ini mau dijual, Bang?
Ini mau dibawa ke tukang servis.
Servis di mana?
Gua kagak tahu, Mot.
Lu tau kagak?
Gue taunya servis TV, Bang.
Kalau servis kipas angin nggak tahu.
Ngapain gua ke sini?
Bang.
Ayo, pakai helm dulu, Mbak. Gak usah pakai.

sekarang mau kayak domotor